Pelaksanaan rapid test sudah menjadi pemandangan umum di Indonesia selama pandemi COVID-19 ini.
Aktivitas ini biasa terlihat di berbagai tempat seperti di pasar, terminal, dan tempat publik lainnya.
Baik yang bersifat gratis maupun berbayar.
Gambaran rata-rata seluruh Indonesia, tetapi Menurut juru bicara pemerintah untuk penanganan COVID-19 Ahmad Yurianto,
Rapid test masih digunakan sebagai salah satu patokan untuk melakukan tes lanjutan.
Atau tes antigen lain, yaitu tes cepat molekuler.
Oleh karena itu, saudara-saudara sekalian, upaya menegakkan diagnosa tetap berbasis pada pemeriksaan antigen.
Yaitu pemeriksaan menggunakan PCR real time atau TCM.
Rapid test hanya digunakan untuk screening.
Karena rapid test yang ada di masyarakat sekarang adalah pemeriksaan rapid test yang berbasis pada antibody.
Oleh karena itu, ini kewaspadaan yang penting kita lakukan.
Sejak awal April lalu, Kepala Gugus Tugas Percepatan Penanganan COVID-19
Letjen Doni Monardo telah menyatakan bahwa rapid test kurang akurat.
Tingkat akurasi rapid test hanya sekitar 30%.
Rapid test bekerja dengan memeriksa antibodi dalam darah seseorang.
Antibodi itu akan muncul selama dan setelah masa infeksi virus.
Padahal sebelum infeksi ada masa inkubasi selama 7 hari.
Di mana seseorang sudah bisa menularkan virus corona.
Karena alasan itulah, pengajar di Fakultas Kesehatan Masyarakat Universitas Indonesia, Pandu Riono,
Sangat mendorong penghapusan rapid test di Indonesia.
Jadi kalau dites,
Pada saat minggu pertama.
Itu bisa saja hasilnya non reaktif atau negatif.
Padahal orang itu sudah membawa virus dan menyebarkan.
Apalagi algoritma yang dipakai adalah
Algoritma untuk tes PCR berikutnya adalah
Yang mereka yang reaktif, mereka yang positif, ya.
Terus kemudian dilanjutkan dengan PCR.
Nah, yang reaktif, kenapa harus dengan PCR?
Karena belum tentu dia.
Hanya tanda bahwa dia sudah terbentuk antibodi.
Yang menunjukkan riwayat infeksi.
Apakah sekarang masih membawa virus?
Jadi ini yang membuat saya hasil apa pun.
Baik reaktif maupun non-reaktif.
Itu tidak ada manfaatnya dalam penanggulangan respon pandemi.
Pandu pun menyayangkan adanya komersialisasi rapid test.
Yang sebenarnya tidak bermanfaat.
Terlebih lagi, adanya penggunaan rapid test sebagai prasyarat kegiatan.
Seperti bepergian hingga ujian.
Terlepas dari semua itu, gerakan 3M, yaitu menggunakan masker,
Mencuci tangan, dan menjaga jarak.
Tetap menjadi cara terbaik menghadapi pandemi ini.
Gatot Trihardianto, Endra Rizaldi, Jakarta.